Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Dan kita hormati Wakil Presiden Republik Indonesia terpilih.
Periode 2024-2029, Mas Gibran Rakabuming Raka.
Yang saya hormati hadir di sini senior Partai Golkar.
Ketua Dewan Kehormatan Bapak Akbar Tanjung.
Ketua Dewan Pakar Bapak Agung Laksono.
Ketua Dewan Etik Bapak Muhammad.
Yang mewakili Dewan Pembina Pak Syarif Cicip Sutarjo.
Hadir di sini juga Menpora Pak Dito Ariotedjo.
Beserta Menpora Jilid 1, Pak Jainuddin Amali.
Wakil Komisaris Utama Bank Mandiri.
Kemudian yang kami hormati pengurus DPP Partai Golkar.
Pak Sekjen, Pak Ludwig Paulus, Pak Bendung.
Para wakil ketua umum.
Ada Pak Erwin, Mbak Nurul, Pak Kahar, Pak Nurdin Halid.
Kemudian juga Pak Ace Hasan Sajili.
Kemudian Pak Erwin Aksa.
Dan seluruh pengurus yang tidak saya sebut satu persatu.
Tanpa mengurangi rasa hormat.
Dan yang paling mengawal Pak Prabowo selama 5 tahun.
Dan juga Ibu Airin Rahmi Biaring.
Ketua Umum Kosgoro, Ketua Umum MKGR.
Ketua Umum KPPG dan AMPG.
Dan juga Majelis Al-Hidayah.
Dan Himpunan Wanita Karya.
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia.
Ramadan 1445 Hijri.
Zaman. Dan pada
Hari ini terasa istimewa.
Pertama, kita bisa memenangkan Pilpres 2024 dengan kemenangan Bapak Prabowo Subianto dan Mas Gibran Rakabuming Raka.
Dengan kemenangan yang landslide, yaitu 58,6% atau 96,2 juta suara.
Di forum yang terhormat dan di bulan yang penuh berkah, atas nama keluarga besar Partai Golkar.
Mengucapkan selamat dan bangga atas terpilihnya Bapak Haji Prabowo Subianto sebagai Presiden Republik Indonesia terpilih.
Dan Mas Gibran Rakabuming Raka sebagai Wakil Presiden Indonesia terpilih di periode 2019.
dengan kemenangan yang landslide yaitu lima puluh delapan enam persen atau sembilan puluh enam dua juta suara
Kita akan menjadi bangsa yang maju atau dengan sumber daya manusia yang.